Sesosok bayi berjenis kelamin laki-laki ditemukan di pinggir Jalan Raya Cianjur, Bandung.
Bayi ini diletakkan di tempat sampah terbungkus kantong plastik.
Diduga ia sengaja dibuang orang tuanya.
Sesosok mayat bayi laki-laki ditemukan warga Karangtengah Cianjur.
Dengan ari-ari masih menempel Selasa siang.
Bayi ditemukan pertama kali oleh siswa sekolah yang melintas di pinggir jalan raya.
Di dalam kantong kresek warna hitam.
Siswa tersebut kemudian langsung melaporkan penemuan jasad bayi tersebut.
Ke warga yang kemudian melaporkannya ke polisi.
Polisi pun memeriksa tempat kejadian perkara atau TKP.
Mayat bayi malang itu.
Kemudian dibawa ke ruang jenazah Rumah Sakit Umum Daerah untuk diotopsi. Gani Aris, Cianjur.